Normalisasi kebijakan ini menjadi.
Dan kita sampaikan bagaimana.
Perlu dikalibrasi secara baik.
Global dan negara berkembang.
Bagaimana strategi semua negara.
Tidak boleh ada satu negara.
Tidak boleh ada satu pihak.
Satu kelompok masyarakatnya tertinggal.
Jadi artinya pandemi itu tidak akan.
Nah, scarring effect itu adalah
Salah satu isu dari sisi.
Berdampak pada saat recovery yang tadi saya ceritakan.
Sejalan dengan tema prioritas presidensi G20.
Bagaimana mengenai sistem pembayaran?
Dan yang ketiga tentunya bagaimana.